Sebuah truk tangki menabrak kendaraan dan rumah di pinggir jalur nasional Pantura, Kabupaten Tuban, Jawa Timur, Selasa pagi.
Kecelakaan bermula ketika truk tangki melaju dari arah timur Tuban menuju barat Semarang.
Sesampainya di lokasi kejadian, kendaraan syarat muatan ini tiba-tiba oleng dan keluar jalur kiri.
Truk tangki kemudian menabrak truk tronton yang sedang parkir di bahu jalan dan menghantam pagar dan teras rumah.
Tidak ada korban jiwa maupun luka dalam peristiwa ini.
Selanjutnya, truk teki dipindahkan polisi ke kantong parkir agar tidak mengganggu lalu lintas.
Polisi juga melakukan olah TKP dan meminta keterangan sejumlah saksi. Tim Liputan CNN Indonesia.